Kita lihat selanjutnya, Saudara, takmir masjid versus pencuri.
Saudara, aksi heroik seorang takmir masjid.
Saat melawan pencuri kotak amal di Ponorogo, Jawa Timur.
Yang telah beraksi sebanyak 4 kali.
Haryono terus mengamati situasi.
Sambil mencongkel sebuah kotak amal masjid.
Ia tak menyangka Nur Rosyid.
Tiba-tiba menyerangnya dengan menggunakan kursi.
Haryono pun berusaha kabur dengan motor yang ia gunakan.
Akhirnya terjatuh dan terluka di bagian lengan kanan.
Apa tuh, kretek kretek kretek gitu loh, kayak ada. Terus saya ngintip dari dalam. Saya.
Terus saya langsung ke apa itu?
Terus saya ambil kursi gitu.
Namun polisi berhasil mengidentifikasi pelaku.
Diamankan di Polsek Sukoharjo.
Pelaku telah beraksi mencuri isi kotak amal.
Kini Haryono pun mendekam di penjara.